Maafkan hamba ya Allah. Mungkin ini doa saya juga dikabul sama Allah.
Kenapa saya teh harus ketemu?
Ece, punten ya Ce, matakna jangan marah-marah, nanti orangnya kabur.
Tidak tanggung.
Jawab itu. Euleuh oh my Gusti nu Agung.
Bewok. Eh, lahir di karpet di Baghdad. Aduh, mani.
Kasep pisan. Di mana? Siga orang Sunda juga. Ya teh saya dari Bandung. Oh.
Karena udah lama tinggal di Amrik.
Oh iya, memang itu udah lama tidak diparap.
Suraung jadi hilang Sundanya. Iya.
Emang. Oh, Bandung.
Mana teh?
Aduh, di mana-mana.
Saya mah pindah-pindah wae siga kutu loncat. Aduh.
Siga kucing.
Sebentar, ini Cek, yang mana yang sakit?
Aduh, loba euy. Di dieu. Di dieu tadi kesingklok euy bagus heeh. Ama di dieu. Ama di dieu. Ama di belakang pala dikit sini tah. Kenapa?
Jadi banyak.
Sok atuh tulungan.
nama jadi banyak sakitnya
Masuk ke mobil dulu.
Siapa tuh?
Aduh, kan setirnya cuma satu.
Berarti saya teh. Aduh. Sok, sok, sok.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh.
Aduh.
Aduh, aduh.
Astagfirullahaladzim.
Akang Abah?
Teh manis.
Bagus teu juling eta panon.
Aduh, sok atuh dibantu.
Aduh, sok atuh dibantu.
Bisa bengkak ya kaki euy.
Kalau memang aman mas, saya jalan dulu ya.
Assalamualaikum atuh teh. Waalaikumsalam.
Thank you atuh nya, Akang.
Ih, bewok pisan eta beungeut.
Blebeb hati urang.
Sok atuh ah, kudu diceritakan sama si Bella.
Dadah, Kang, dadah.
Re, bosen banget ya gak ada anak-anak.
Emangnya si Meli kenapa gak masuk?
Si Meli itu disuruh nungguin rumah sama nyokapnya.
Kadang-kadang ya, maknya Meli tuh bener-bener banget ya.
Tapi yaudah gak usah diomongin.
Yang pengen gue omongin sekarang sama lo itu.
Gimana nih kelanjutannya Tante Farah sama Papi lo?
Aduh, gue sih lagi gak mikir jauh ke sana deh.
Gue tuh lagi galau masalah.
Loh, kalau misalnya emang papi lo lagi ada masalah sama Adriana berarti bagus dong.
Kesempatan buat Tante Farah ngedeketin papi lo itu berarti makin gede.
Wah, gue mesti ngusahain nih.
Gue mesti ngebujuk Tante Farah biar dia mau deketin papi lo.
Biar dia proaktif gitu.
Kayaknya gak mungkin deh, Sin.
Tante Farah kan orangnya tuh kayak lebih pasif gitu.
Gak mungkin tiba-tiba lo suruh hiperaktif kayak gitu ngedeketin bokap gue.
iya iya sih bener juga
Iya sih bener juga.
Tante Farah itu kayak udah sekitar 30-an gitu.
Masa sampai umur 30-an juga masih gak kawin-kawin cewek loh.
Selama ini dia itu gagal terus deketin cowok-cowok gara-gara dia itu emang pasif banget.
Sampai cowok-cowok tuh bingung mau deketin dia.
Iya sih, tapi kan belum tentu juga kali Tante Farah suka sama bokap gue.
Siapa yang tahu?
Nih ya, kalau misalnya ditelaah demi ditelaah, siapa tahu aja.
Tante Farah tuh diem diem suka sama bokap lo.
Siapa sih ini?
Asik amat, kayaknya gue pernah kenal nih suara.
Iya, bentar.
Ya elah, budak apa bagaimana nih yang punya rumah?
Hah? Lu lagi kalau kemari tuh ngetok tuh bilang-bilang.
Elah, dia lagi kemari ngapain lo?
Gua kagak sudi lu datang ke sini. Lu mendingan pergi sono.
Makanya buka pintu bilang-bilang, untung tuh tangan gak nyangkut di sini.
Ya elah, benjut-benjut dah.
Ses, ke sini maksudnya baik, jangan begitu. Kenapa pelan-pelan?
Toa masjid dikeluarin itu.
Ya, ke sini mau ngasihin surat sewa.
Tuh, baik kan?
Eh, lu kenapa kagak bilang dari kemarin-kemarin sih?
Iya dah, jadi begini.
Si itu kan keras banget kepalanya jadi batu.
Nggak mau ngasih pinjam sertifikat tanah.
Ya sini nggak bisa bikin IMB.
Kalau nggak bisa bikin IMB, ya nggak bisa bikin restoran.
Jadi percuma itu sewa.
delapan puluh juta lenyap
Daripada waktunya udah kelar, duit ambles.
Bener juga ya, percuma.
Berarti kalau tanah itu dibiarinin.
Sampai setahun ntar tuh tanah kan sebenarnya bolak balik lagi ke gue.
Sementara nih cumi kering juga kagak bisa ngapa-ngapain.
Mendingan sekalian aja nih cumi kering gue kerjain.
Ogah, gue kagak mau batalin nih surat kontrak.
Ini aja, nggak usah 80 juta, 70 juta aja balikin ya.
Ogah, gue batalin beginian, rugi gue.
Mendingan lu tekep aja nih surat.
Eh, buset.
Bawa setahun ya, lu tekep ya.
Gak usah ngapa-ngapain lo ke sini lagi.
Kagak apa-apa.
Tangkap sana.
Kok begini jadinya?
Duit ai bagaimana duit ai?
Aduh, ya Allah.
Baru putus sebentar sama aku langsung dapat penggantinya.
Kalau tahu Akang Abah semudah itu cari pengganti.
Aku gak mau deket sama dia waktu itu.
Aku kan gak boleh cemburu lagi.
Akang Abah mau punya hubungan dengan siapa itu terserah dia.
Kan aku juga yang udah nganjurin dia untuk nyari perempuan lain buat calon istri.
Maafkan hamba ya Allah.
Mungkin ini doa saya juga dikabul sama Allah.
Saya teh harus ketemu sama si Ece teh.
Jadi nggak enak sama teh manis.
Pasti teh manis teh cemburu sama si Ece teh.
Saya harus jelasin sama teman.
sebenarnya itu kemahak
Sebenarnya.
Kumaha.
sebenarnya itu kemahak
Aja we lah si teh manis teh cemburu.
Iya, mungkin cara Allah untuk memisahkan saya dengan si Teh Manis.
Demi kebahagiaan si Neng dan si Kemot.
Siapa ya?